Awan duka masih menyelimuti keluarga besar Mawarti Susanti.
Sejumlah karangan duka cita masih menghiasi rumah orang tuanya di Jalan Manuruki 2.
Kecamatan Tamalate, Makassar.
Mawarti Susanti adalah dokter spesialis paru Rumah Sakit Umum Daerah Nabire, Papua.
Ia ditemukan tewas di rumah dinasnya.
Yang masih berada dalam kompleks RSUD Nabire pada Kamis 9 Maret lalu.
Jenazahnya kemudian diterbangkan ke Makassar.
Dan menjalani autopsi di Dokpol Polda Sulsel pada Senin 13 Maret.
Sore harinya, perempuan 47 tahun ini dimakamkan di pemakaman Kristen Panaikang, Makassar.
Namun meninggalnya anak ketiga dari lima bersaudara ini masih misterius.
Sebab keluarga menemukan sejumlah luka lebam di wajah, leher, dan tubuhnya.
Ironis, korban sedang mempersiapkan kepindahan tugasnya di RSUD Tangerang setelah 6 tahun bertugas di Nabire.
Sebelum meninggal, keluarga mengaku.
Korban pernah terancam lantaran kamarnya dibongkar orang tak dikenal.
Kan pernah datang beberapa bulan yang lalu, terus kembalinya.
Ke sana, dia itu pakaiannya sudah berantakan di lantai. Tapi dia tidak sampaikan ke sini, dia sampaikan di rumah sakit di sana. Makanya disuruh pindah dari.

Sebenarnya kasihan ini sebelum meninggal hari ini, besoknya itu hari.
Atas bukti-bukti luka di wajah dan tubuh korban,
Keluarga pun mendesak agar pemerintah mengusut tuntas kasus ini.
Terlebih Mawarti Susanti adalah salah satu dokter ahli paru yang bersedia ditempatkan di lokasi terpencil seperti Papua.
Kepada pemimpin negeri ini, jangan menganggap ini kasus biasa.
Ini adalah kasus yang luar biasa karena adik kami ini pahlawan COVID.
Ketika COVID, adik kami berjuang untuk menyelamatkan orang baik.
Kami tidak menuntut banyak, tidak menuntut lebih.
Kami hanya menuntut keadilan. Tolong.
Hingga kini keluarga juga masih menunggu perkembangan penyelidikan dari Polres Nabire.